Lebih dari 4 ribuan pondok pesantren di Jawa Timur dibebaskan untuk membuka kembali kegiatan belajar pada santrinya di pesantren.
Saat ini, data dari Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur mencatat ada lebih dari 600 ribu santri yang dipulangkan karena wabah corona sejak April yang lalu.
Kepala Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur, Ahmad Zayadi mengatakan, kebijakan tersebut diambil karena mempertimbangkan pesantren sebagai tradisi lokal Indonesia.
Pemerintah, kata Ahmad Zayadi, hanya meminta pemberlakuan protokol kesehatan ketat saat pesantren menerima kembali santrinya. Itu kemudian ada yang mobil.
Pesantren itu tentu berbeda dengan sekolah. Pesantren itu berbeda dengan madrasah. Kalau sekolah itu kan hampir semuanya milik pemerintah begitu. Kalau madrasah tentu mengikuti regulasi apa pun yang dikeluarkan oleh pemerintah. Nah, pesantren ini menjadi bagian dari kearifan lokal karena tadi tumbuh.
Meski demikian, pesantren besar seperti Darul Ulum Jombang misalnya, belum memutuskan kapan akan membuka dan menerima lagi santrinya untuk belajar.
Apalagi kehidupan di pesantren yang memakai asrama dan kebiasaan belajar dengan cara berkumpul dianggap rentan terhadap penularan corona.
Tapi Darul Ulum belum. Kita masih belum. Kita masih mencari format bagaimana konsep menyelamatkan.
Para santri. Pikiran kita jangan sampai pesantren menjadi
Sementara menurut epidemiolog Universitas Airlangga, Profesor C.A. Nidom, ada sejumlah syarat yang harus dilakukan.
Jadwal santri masuk harus diatur dan dikelompokkan secara bertahap.
Selain itu, rapid test massal di setiap pondok pesantren akan lebih baik dilakukan untuk memastikan kesehatan setiap santri.
Kemudian bagi para santri yang sudah dilakukan rapid test.
Menunjukkan reaksi positif, maka dilanjutkan dengan uji molekuler, yaitu melalui PCR.
Jika dengan PCR dia positif, maka ada dua alternatif.
Diminta balik ke orang tuanya sambil melakukan isolasi mandiri, atau pesantren itu menyediakan sebuah gedung atau sebuah ruangan.
Yang akan digunakan untuk isolasi mandiri.
Hingga 4 Juni 2020, Jawa Timur masih menjadi provinsi dengan jumlah positif corona terkonfirmasi terbanyak kedua setelah Jakarta dengan 5.406 kasus.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.